Banjir di Jakarta telah merendam sejumlah titik di ibu kota, tidak terkecuali di kawasan elit Kemang, Jakarta Selatan.
Daerah ini telah terkepung banjir sejak Sabtu dini hari sekitar pukul 1 pagi dan baru mulai surut pada Sabtu sore.
Dan saat ini pun sedang dalam proses pembersihan.
Meski dipenuhi dengan bangunan mewah seperti restoran dan juga hotel, namun kawasan ini tetap menjadi langganan banjir di ibu kota.
Meski demikian, banjir kali ini disebut menjadi banjir yang terparah.
Hingga Minggu sore, petugas Dinas Sumber Daya Air dan Pemadam Kebakaran masih membersihkan kawasan bisnis di Kemang, Jakarta Selatan.
Air yang masih menggenangi sejumlah titik seperti di basement gedung disedot oleh petugas pemadam kebakaran, kemudian dibuang ke Kali Krukut.
Selain petugas, warga dan sejumlah pelaku usaha juga sibuk menyelamatkan barang-barang yang tersisa.
Restoran Tamani, Kemang, Jakarta Selatan salah satu tempat yang terendam air.
Supervisor rumah makan tersebut, Chandra, memperkirakan.
Kerugian yang dialami restoran mencapai ratusan juta rupiah.
Properti bisnis berupa komputer, meja, kursi, pendingin makanan, dan lainnya terendam air luapan Kali Krukut selama berjam-jam.
Ruangan dalam restoran penyedia santapan ala barat ini digenangi air setinggi paha orang dewasa atau kurang lebih 1 meter.
Kita nggak sempat buat evakuasi barang-barang yang ada di resto.
Paginya baru saya ke sini lagi, udah hancur semua barang-barangnya.
Kalau untuk yang rusak banyak, mulai dari barang mentahnya itu juga banyak yang sebagian rusak.
Untuk seperti CPU komputer itu juga banyak yang rusak karena posisinya tenggelam semua.
Terus untuk meja, sofa itu rata-rata rusak semua.
Paling tinggal yang besi-besi aja yang nggak rusak.
Meja-meja jati kita ngambang semua, rusak semua.
Seperti tisu semua itu nggak bisa diselamatin.
Untuk kerugian ya sekitar ya ratusan lah.
Tak banyak yang bisa dilakukan, sejumlah toko dan restoran pun memilih berhenti beroperasi sementara.
Hingga kondisi benar-benar membaik.
Saat ini upaya menyelamatkan barang-barang dan properti bisnis terus dilakukan.
Namun, upaya membersihkan gerai dari sisa lumpur akibat banjir tersebut terkendala saluran listrik dan air yang padam.
Pada saat yang sama,
DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Jalan Raya Kemang, Jakarta Selatan.
Gubernur melihat kondisi beberapa kafe dan juga Kali Krukut.
Ia menyampaikan apresiasi kepada para petugas pemadam kebakaran.
Dinas Sumber Daya Air, hingga masyarakat DKI Jakarta yang telah bekerja sama menanggulangi banjir.
Sehingga genangan air di Jakarta tidak berlangsung lama.
Sekarang sudah mulai sudah kering semuanya.
Jadi mudah-mudahan nanti masyarakat bisa segera beraktivitas kembali.
Saya ke sini untuk memastikan.
Menyaksikan dari dekat dan menyampaikan apresiasi kepada teman-teman yang bertugas.
All out. Dan kesempatan ini saya juga ingin sampaikan.
Penghargaan, terima kasih, apresiasi.
Kepada warga, kepada organisasi-organisasi sosial, organisasi kemanusiaan.
Kemudian juga organisasi kemasyarakatan.
Yang ikut membantu warga Jakarta di masa sulit ini.
DKI Jakarta telah menyiapkan tempat tinggal sementara bagi warga yang terkena dampak banjir.
Saat ini masih ada 10 tempat pengungsian yang masih aktif.
Sebelumnya ada 44 tempat pengungsian yang tersedia.
Tempat tersebut memfasilitasi kebutuhan harian hingga masyarakat dapat berkegiatan kembali.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.